Menjelang eksekusi terpidana mati tahap ketiga,
Pengamanan di perairan Nusa Kambangan Cilacap semakin diperketat.
Pengamanan dilakukan dengan menggunakan kapal patroli serta perahu karet.
Beberapa petugas yang berada di perahu karet juga meminta para nelayan.
Yang sedang menebar jaring di perairan Nusa Kambangan ini untuk meninggalkan lokasi.
Jelang eksekusi, wilayah ini sudah tidak boleh ada kegiatan.
Baik dari nelayan maupun dari warga sekitar.
Dari Kapolres kemarin sudah menyatakan bahwa tidak ada lagi nelayan yang melaut.
Di sekitar Pulau Nusa Kambangan, jadi kita tindak, kita usir.
Tidak ada lagi, jadi daerah ini sudah menjadi daerah steril.